Masih soal robot nih, sesekali mungkin Anda perlu mencoba untuk mengajak anak Anda bermain dengan robot.
Karena robot memang bisa menjadi media untuk bermain anak sekaligus beredukasi dan mengasah kreativitas anak tentunya.
Dunia anak-anak tak lepas dari bermain.
Salah satu yang banyak digemari adalah bermain dengan robot.
Seperti acara yang diadakan di Mall kawasan Depok, Jawa Barat.
Beragam wahana permainan robot seperti robot fighting, robot hunter, robot wayang dipamerkan.
Bahkan bisa digunakan langsung oleh pengunjung.
Menariknya, robot-robot dirakit sendiri sehingga ada robot wayang yang identik dengan budaya dan bisa menari.
Ada juga robot yang dibuat dari barang sederhana seperti kerangka lemari dan besi rak untuk fighting.
Inovasi saya sih karena ini robot fighting, jadi robot ini harus punya senjata untuk melawan.
Jadi kalau yang saya buat ini berbentuk senjatanya kayak baling-baling buat ngehit atau memukul lawan.
Jadi ini terbuat dari barang-barang dari sekitar kita juga.
Antusiasme pengunjung pun cukup besar karena bermain dengan robot bisa dijadikan media edukasi anak dalam mengasah kreativitas anak.
Selain itu, anak-anak pun terlihat senang bisa bermain dengan robot.
Saya dengan anak ke sini karena selain main.
Juga anak-anak bisa melihat teknologi robot.
Juga mereka bisa belajar bagaimana robot itu berjalan.
Jadi nggak hanya bermain aja, tapi juga ada edukasinya juga.
Selain untuk edukasi juga untuk merangsang kreativitas anak.
Itu juga anak-anak jadi lebih berani ya untuk mengeksplor.

kenapa tidak main vr
kenapa tidak main vr
kenapa tidak main vr
banyak ilmu pengetahuan
Soccer. Kenapa nih tertarik main robot? Apa sih menariknya main robot bagi kamu?
bisa lihat robotnya jalan
Kamu dapat tadi? Bisa ngapain aja?
Bisa lihat.
Robotnya jalan. Bisa apa berangnya? Bisa.
Sama main bola. Bisa main bola. Terus kamu setelah ngeliat ini pengen bikin robot sendiri nggak sih?
Pengen. Pengen bikin apa? Pengen bikin robot yang berguna nanti di masa depan.
Jadi bagi Anda yang ingin mengajarkan anak lebih berani,
Dan merangsang kreativitas.
Bermain dengan robot bisa dijadikan pilihan permainan yang tepat.